Istana menegaskan pelantikan Presiden Joko Widodo dan Wakil Presiden terpilih Kiai Haji Ma'ruf Amin.
Tetap dilakukan pada tanggal 20 Oktober mendatang.
Sekretaris Kabinet Pramono Anung menegaskan baik Presiden Jokowi maupun Istana.
Tidak pernah meminta agar jadwal pelantikan dimajukan.
Yang pertama, tentunya Presiden memahami tentang ketatanegaraan.
Dan yang menyampaikan kan bukan dari istana.
Tapi yang menyampaikan adalah yang mendengar-mendengar.
Sehingga itu tidak ada.
Tetap pelantikan sesuai dengan jadwal yang sudah diputuskan oleh KPU.
Karena memang periodisasi DPR maupun periodisasi presiden itu sudah fix 5 tahunan.
Nggak boleh maju sehari, nggak boleh mundur sehari.
Jadi tetap akan berlangsung pada tanggal 20 Oktober.
Sesuai dengan jadwal KPU yang sudah diagenda.